Ber soalnya, bukan api kecil dulu, dia molotov.
Ini merupakan rekaman detik-detik saat AM membakar rumah mantan kekasihnya.
Di Perumahan Saribumi Indah, Kecamatan Curug, Kabupaten Tangerang, Banten, Selasa dini hari.
Pelaku diduga membawa bom molotov untuk membakar rumah korban.
Usai melemparkan molotov ke arah rumah korban, pelaku langsung melarikan diri.
Menurut Ketua RT setempat, sempat terdengar suara ledakan.
Kurang 5 menit saya mendengar ada teriakan kebakaran.
Karena depan rumah kebetulan anaknya itu belum tidur.
Teriak kebakaran saya dengar, saya keluar.
Saya lihat api udah mulai membesar.
Warga berhasil menyelamatkan penghuni rumah sehingga tidak ada korban jiwa.
Dari peristiwa ini.
Saya mah lagi tidur sama suami saya.
Anak saya di atas teriak-teriak.
Ma, ada api di depan, Ma, di depan rumah Bapak Danu.
Dan langsung saya keluar bertiga sama suami saya.
Api udah naik, udah ke atas, udah gede apinya.
Itu belum ada orang, belum enggak yang punya rumah belum enggak.
Lama lagi teriak-teriak, pokoknya lama-lama pada keluar.
Menurut Ketua RT setempat,
Dugaan sementara aksi pembakaran rumah ini dilatar belakangi sakit hati pelaku.
Terhadap korban karena diputus cinta.
Belum diketahui jumlah kerugian yang diderita.
Pemilik rumah telah melaporkan kasus ini ke kepolisian sektor Curug.
Untuk ditangani lebih lanjut.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.